Kementerian Perdagangan mencatat hingga tahun 2019.
Sebanyak 6 juta orang yang sudah bergabung dalam bisnis multi level marketing MLM.
Dengan 18 triliun rupiah pendapatan yang dihasilkan tahun itu.
Namun situasi pandemi, Asosiasi Penjualan Langsung Indonesia APLI melihat.
Ada peningkatan jumlah anggota yang bergabung di industri ini.
Ketua Umum APLI Kani Sumantoro mengatakan,
Sejalan dengan pertumbuhan anggota yang baru bergabung.
Sekarang menawarkan kebutuhan-kebutuhan di mana sebenarnya banyak banyak.
Masyarakat Indonesia yang tidak membutuhkan penghasilan yang cukup tinggi.
Mereka mungkin hanya membutuhkan penghasilan cukup 200 ribu atau 300 ribu rupiah sehari.
Dan banyak perusahaan anggota kami di asosiasi itu menawarkan juga komisi harian.
Ini yang salah satu strategi yang memang di-adjust.
Jadi banyak sekali strateginya tergantung setiap perusahaan.
Dari sisi produknya semakin dikuatkan, bahkan variasi untuk produknya semakin diperbanyak.
Sementara Cindy Filmina, salah satu top leader di Oriflame bercerita,
Di tempatnya bernaung, rekor baru tercatat pada bulan Mei lalu.
Yaitu ada 300 ribu orang terdaftar sebagai anggota baru.
Kebanyakan mereka adalah wanita yang masih duduk di bangku kuliah hingga ibu rumah tangga.
Karena ngelihat dari sosial media, kok bisa sih Oriflame menghasilkan, kok bisa sih produknya Oriflame bisa laris di 1 jam pertama.
Jadi kan orang itu kan kadang apa ya, justru penasaran, kepo, tanya, Cindy jelasin, mereka gabung.
Jadi sesimpel itu sebenarnya gitu.
Kadang kan orang mindsetnya takut ya jualan, takut nggak laku kayak gini.
Padahal kan kita pengennya dapat penghasilannya, mikirnya jangan nggak lakunya kayak gitu.
Suksesnya agen MLM di normal baru bergantung pada pelatihan dan silabus baru yang menyesuaikan dengan teknologi serta tetap mengutamakan relasi yang baik.
Orang akan menuju ke brand yang trusted.
Jadi MLM, teman-teman yang baru masuk MLM saya peringatkan, menjadilah trusted MLM.
Jangan coba-coba ngawur kemudian menggunakan ke MLM-nya untuk bujuin orang.
Peluang bisnis MLM masih terbuka lebar.
Bagaimana menyikapi era normal baru di tahun 2001 dengan ketangkasan dalam personal selling.
Agen penjual akan bisa memenuhi target penjualan jika dipercaya dan dibarengi dengan produk yang berkualitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.